Guna menertibkan parkir liar di tepi jalan,
Pemerintah Kota Surabaya dalam waktu dekat.
Akan memperluas titik parkir zona di Surabaya.
Dari 10 menjadi 14 titik.
Rencananya perluasan tersebut akan diterapkan pada bulan depan.
Dinas Perhubungan Kota Surabaya pada bulan Desember nanti.
Berencana akan memperluas titik parkir zona di Surabaya.
Dari 10 menjadi 14 titik.
Beberapa kawasan yang terdaftar sebagai zona adalah.
Balai Kota Surabaya, Taman Bungkul, Jalan Maijen Sungkono,
Kebun Binatang Surabaya, dan Jalan Nginden.
Serta sejumlah kawasan di Kecamatan Rungkut.
Perluasan parkir zona ini dilakukan.
Guna mengalihkan kebiasaan masyarakat untuk parkir di dalam gedung.
Sementara untuk mendorongnya.
Pemkot akan menerapkan tarif parkir mahal di tepi jalan.
Dengan adanya parkir zona tambahan ini.
Kita harapkan distribusi kemacetan.
Bisa bergeser ke pinggir.
Daerah bukan di tengah kota.
Ini akan kita terapkan mulai insya Allah tanggal 6 November ini.
Selama masa sosialisasi.
Tarif parkir di sejumlah zona masih menggunakan tarif normal.
Yakni Rp1.000 untuk sepeda.
Untuk motor,
Rupiah untuk mobil.
Dan Rp7.500 hingga Rp15.000 untuk kendaraan truk.
Wahyu Pratama, Surabaya.
Menunjukkan bahwa teknologi juga bisa dipelajari di pondok pesantren. Empat robot rakitan empat santri asal Ponpes Membau Solihin.
Desa Sumber, Kecamatan Sanankulon, Kabupaten Blitar inilah.
Yang menjuarai kontes Robotic Games 2017 di Osaka, Jepang pekan lalu.
Keempat robot yang meraih juara terdiri dari atas dua robot line follower.
Sedangkan empat santri tersebut ialah Muhammad Gimnastiar.
Dan Farhan Habibi.
Memperoleh 5 medali sekaligus, yaitu satu emas, tiga perak, dan satu perunggu.
Muhammad Gimnastiar yang turun di dua kategori berhasil meraih medali emas.
Dalam kategori sumo racing dan medali perak kategori mesolving.
Naufal Hanif juara 2 sumo racing dan juara 3 kategori soccer.
Sementara Bahrul dan Farhan meraih medali perak dalam kategori soccer beregu.
Juara 1 sumo sama juara ini juara 2.
Yang lain follower mikronya saya juara 2, yang ini juara.
Terus yang soccer yang ini juara 2.
Prestasi keempat santri ini membuat pemerintah Kabupaten Blitar bangga.
Pemkab Blitar akan terus mendukung para santri ini untuk lebih mengembangkan bakatnya.
Ya, tentunya kita akan terus mengawal, kita harus mendukung, kita harus menyemangati.
Bagaimanapun kita punya kewajiban.
Bahwa ini adalah bagian daripada tugas-tugas kita.
Untuk bagaimana anak-anak bangsa ini punya masa depan yang bagus dan berkualitas.
Prestasi keempat santri membuktikan bahwa pendidikan pondok pesantren.
Juga mampu menghasilkan karya teknologi yang tidak kalah dengan pendidikan umum dan kejuruan lainnya.